Main pasir sambil membaca pantun.
Apakah ada yang salah dengan tafsir Al-Zaitun?
Pondok Pesantren Al Zaytun di Indramayu, Jawa Barat.
Menjadi buah bibir.
Terutama ketika pimpinan pondok pesantren.
Syekh Panji Gumilang.
Banyak menyatakan, mengungkapkan, dan melakukan sesuatu.
Yang dinilai berbeda dengan apa yang dipercaya oleh umat Islam kebanyakan.
Wah, ini berbuntut panjang.
Bahkan sampai masuk ke jalur hukum.
Tidak hanya itu.
Ada juga yang setuju.
Pondok Pesantren Al Zaytun dibekukan, bahkan dibubarkan.
Pancing.
Pihak Aljaitun mundur 10 meter, kita mundur 10 meter. Mereka gunakan.
Yang ada di Istana Negara Republik Indonesia.

Nama Pondok Pesantren Al Zaytun ikut melambung.
Seiring keriuhan di masyarakat,
Merespon komentar dan tindakan kontroversial pemimpin Al Zaitun,
Abdus Salam Rashidi Panji Gumilang.
Atau akrab disebut Syekh Panji.

sebut saja salat berjamaah berjarak
Dengan menempatkan jamaah perempuan sejajar.
Bahkan di depan jamaah laki-laki.
Hingga menyanyikan lagu berbahasa Ibrani.
Yang berarti semoga damai menyertaimu.
Untuk menyelesaikan kasus Al Zaytun dilakukan.
Namun tidak semua bersambut.
Ajakan Majelis Ulama Indonesia bertemu ditolak.
Syekh Panji Gumilang memilih untuk menemui pemerintah.
Polisi dan media massa yang dipercaya.
Untuk menjelaskan duduk perkaranya.
ruli kurniawan dari ruli fial cnn indonesia
sulit oh oh
jeng wah ever
mewawancarai syekh panji gumilang
Ruli diajak berkeliling.
Pondok Pesantren Al Zaitun.
Dan diantar langsung oleh Syekh Panji.
Yang mengerti hal tersebut.
Ini menyertifikasi bahwa ini sesuatu yang
Katakan tadi kan cerat.
Cerita sholat kan.
Umpamanya kok ada wanita di depan.
Berapa rakaat? Ikut ketentuan.
Rakaat. Karena rakaat itu.
Nah, kalau kemudian dengan cara
Begitu lantas sesat, itu sesat.
Itu kebebasan orang per orang.
Orang per orang. Beragama pun.
Landasan asasi. Dan Indonesia.
Ini tidak berdasar fatwa.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Kemanusiaan yang adil.
Dan beradab. Dan seterusnya.
Yang memberikan kebebasan.
Semuanya. Salah satu yang menarik.
Yang beredar adalah.
Ada salam dalam bahasa
Ibrani. Iya, memang ada.
Terus apa problemnya?
Kalau kita bahasa Inggris.
Ada hal tertentu kenapa
Ini menjadi bagian dalam proses.
Belajar mengajar atau
Oh, untuk saling kenal mengenal.
Perkenalan yang paling baik.
Cara terbaik bagi publik.
Saya berbincang dengan Ketua
Serikat Jurnalis untuk Keberagaman.
Ahmad Junaidi mengenai.
Secara umum kita ini kan masih baru mendengar dari medsos, baru mendengar dari pemberitaan-pemberitaan sepihak yang tentu saja ini tidak bisa dijadikan dasar untuk menghukum ya.
Memang kita kadang prihatin ada statement-statement dari Syekh.

Itu yang.
karena ada yang berpikir bahwa kita masih baru mendengar dari media sosial dari pemerintahan dari pemerintahan yang ada di seluruh negara

Kan harus didalami dulu. Apakah dia salah omong atau dia cuma sedang genit aja, kan ada orang.
Caper umpamanya. Atau memang dia mengajarkan hal-hal yang memang bertentangan dengan syariah.
Makanya kalau kita sih lebih berpegangan pada asas praduga tidak bersalah, bahwa ini harus tetap.
Melewati proses hukum yang baik dan benar. Jangan sampai kita sesama masyarakat sipil ribut, anarkis.
Itu tidak diperlukan. Jadi kita hidup di negara hukum di mana segala sesuatunya itu harus ada.
Berjalan dengan koridor hukum. Setuju tidak setuju, suka tidak suka, tapi kita tetap harus taat pada
Hukum yang juga mempunyai asas praduga tidak bersalah. MUI, baik MUI pusat maupun MUI Jabar.
Itu sudah mencoba tabayun, memohon untuk bertemu, untuk mendialogkan ini. Tapi Syekh Panji Gumilang
Menolak. Jadi memang menurut saya ya kalau dia menerima itu pasti lebih baik agar masalah ini.
Tidak berlarut-larut. Tetapi dia punya posisi hukum yang memang dia tidak terikat di bawah MUI.
MUI itu bukan lembaga hukum. Makanya kalau memang publik atau masyarakat ada yang merasa itu mengganggu.
Atau menyebarkan yang tidak benar, ya yang benar ya melalui proses laporan pada kepolisian. Jadi
Memang MUI itu bukan polisi, jadi dia tidak boleh maksa. Tapi kalau polisi, Anda bisa dijemput. Makanya.
Saya sih lebih prefer masalah ini diselesaikan dengan koridor hukum. Sebenarnya kalau yang
Gus Fahrur pahami. Ini kan setidaknya ada beberapa statement kontroversial ya.
Dari Syekh pimpinan Al Zaitun ini ya. Yang pertama tentang Al-Quran, perkataan Rasulullah. Bukan.
Perkataan Allah. Kemudian yang dilakukan misalnya sholat berjamaah yang berbeda dan seterusnya.
Banyak lagi. Menurut Gus Fahrur, ini itu tafsir atau seperti apa sih melihatnya? Saya belum.
Bertemu ya, belum tabayun ya, secara potongan yang kita baca itu kalau saya sih melihat sebagai satu.
Kegenitan aja. Jadi seperti Quran itu, apakah Nabi, apakah Allah? Ya memang yang datang ya lewat Nabi.
Kan kalau orang bersilat lidah bisa aja ya datangnya dari Allah. Tapi lewat siapa? Ya lewat Nabi. Yang berkata
Siapa? Ya Nabi. Ini sebetulnya logika yang dia sedang bermain-main di logika filsafat atau apa.
Yang tidak mudah diterima orang awam. Soal-soal sholat Id itu gimana, Gus? Sholat Id ya, memang secara fikih.
Ya sah. Itu sah. Dan di Mekah juga orang jejer laki perempuan, malah perempuan di depan. Ada loh. Tapi
Ada tapinya, ada tapinya. Tapi itu tidak sesuai yang diajarkan. Bahwa Nabi itu mengajarkan wanita di belakang. Tapi
Kan tidak selalu itu kemudian mesti sesat. Ya memang faktanya di Masjidil Haram kadang perempuan di
Depan kita. Anda sholat di Masjidil Haram. Anda kalau pernah pergi ke
Masjidil Haram. Itu kan kalau kita sholat di luar, itu kan perempuan ada di depan kita. Itu kan sesuatu yang tidak membatalkan sholat ya. Tetapi itu yang tidak bagus. Itu bukan ajaran, tapi tidak sampai kategori sesat seperti orang kafir, enggak. Jadi menurut saya ini harus dipilah, harus jeli ya. Mana yang sifatnya itu masalah fikih. Itu kan perbedaan itu terjadi ya, khilafiyah istilahnya. Mana yang ranahnya itu akidah.
Penyesatan, umpamanya soal keimanan. Mana yang itu memang tujuannya pada undang-undang negara, misalnya di Tengare itu makar, NII. Jadi harus dipilah-pilah. Di MUI pun saya juga bilang demikian. Saya kebetulan juga pengurus MUI. Saya juga ingatkan teman-teman bahwa kita mesti pilah-pilah di mana kita mau berbicara. Kalau ini top seksinya aparat keamanan. Kalau ini fikih. Kalau fikih itu halal, haram, sah, tidak.
Kalau akidah lah ini sesat tidak sesat di sini. Selama ini dituduhkan terhadap Al-Zaytun ini terlihat itu tadi apa, tanpa adanya proses tabayun ya, sudah dianggap sesat, sudah dianggap menyimpang gitu, dengan statement-statement dari banyak pihak, terutama dari Majelis Ulama Indonesia. Padahal kalau kita lihat statement-statementnya itu mereka belum ketemu ya, belum ketemu. Mungkin.
Nggak tahu apa basic statement atau fatwa MUI itu ya. Jadi yang jelas kalau kita lihat itu tidak ada proses verifikasi. Nah, itu verifikasi kalau dalam bahasa Islamnya tabayun gitu ya, ketemu, dialog, apa sih persoalannya gitu-gitu. Ya.
Tapi kan ini bukan sekali persoalan semacam ini ada di Indonesia ya. Dulu pernah ada orang yang mengaku nabi, mengaku.
Itu memang baiknya gimana sih, Mas, kalau ada masalah-masalah kayak gini? Ya. Orang apa mengaku nabi, orang apa punya apa interpretasi yang berbeda, bahkan sangat berbeda, sangat kontras dengan kelompok yang utama mainstream, kelompok mainstream itu seharusnya ya dialog, tidak ada upaya dialog ya, ngobrol, dialog terbuka, tabayun ya istilahnya itu tadi, verifikasi apa sih persoalannya.
Banyak kasus-kasus selain Al-Zaytun, banyak dari kelompok-kelompok yang lain yang disesatkan, dianggap menyimpang itu tidak ada proses verifikasi. Ya, kebanyakan, bukan banyak, hampir semua kasus-kasus yang terkait dengan penghinaan, penodaan agama itu tanpa verifikasi dan menimpa kelompok-kelompok minoritas.
Orang itu cenderung marah dulu.
Daripada tanya dulu sebenarnya gimana sih.
Marah dulu, dan basic kemarahan itu biasanya ya.
Basic kemarahannya biasanya diperoleh dari informasi yang tidak lengkap.
Basic dasar kemarahannya itu berdasarkan.
Termasuk informasi informasi yang diperoleh dari media.
Misalnya dari rumor-rumor ya.
Tidak dari rumor-rumor isu ya gitu yang.
Penggalan wawancara, petikan tidak ada.
Upaya misalnya menggali secara serius, mendalam.
Pada orang yang dituduh misalnya ya.
Ucapan dari misalnya dari.
Padahal kalau kita lihat.
Kalau kita baca ya.
Dan kita lihat ya di TV ada beberapa tayangan itu.
Menurut saya sih.
Panji Gumilang kelihatannya.
Kalau dari sisi nasionalisme ya.
Meskipun punya pandangan yang berbeda.
Tapi dia orang yang nasionalis.
Cinta pada negara gitu ya.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, dia kelihatan dia orang yang
Berhasil membangun sebuah sekolah Islam.
Yang modern, ya, yang mandiri.
Tapi kan ada yang bilang.
Ini penistaan terhadap agama Islam misalnya.
Kalau ada yang berpandangan seperti itu gimana?
Nah, itu yang sebenarnya.
Kata-kata semacam itu biasanya.
Kenanya, nggak cuma ini ya.
Kenanya itu ke kelompok-kelompok minoritas.
Sebelum ini yang kena penistaan misalnya.
Mantan Gubernur DKI Jakarta ya.
Ahok waktu itu gubernur ya.
Dianggap penistaan dari potongan-potongan video ya.
Nah itu, atau yang lain kelompok misalnya.
Ahmadiyah ya di Indonesia.
Kelompok mungkin kelompok yang lain ya.
Banyak saya kira misalnya.
Biasanya memang itu ya.
Blasphemy law atau penistaan agama itu.
Biasanya pasti yang kena adalah kelompok-kelompok minoritas.
Ini Panji Gumilang sudah dipanggil ke Bareskrim.
Kemarin sempat rame.
Menurut Mas Jun, ini sudah on the track atau seperti apa?
Ya, ini bukan on the track ya.
Sebenarnya ini tindakan berlebihan dari negara.
Tapi kemarin ada yang mengaku.
Bekas dari santrinya atau pengikutnya yang dia melakukan perampokan.
yang dia melakukan perampokan ya
yang dia melakukan perampokan ya

Ditangkap saja kalau dia mengaku ya.
Dan di TV itu saya lihat,
Dia ngaku merampok gitu ya.
Ya, ya, diangkat. Dia yang
Kan ngaku merampok, ya ditangkap.
Terus diselidiki apa pengakuan korbannya.
Apa korbannya siapa gitu.
Udah ditangkap aja kok, jangan perkara dia ngaku merampok.
Ngaku boleh apa merkosa lah atau melakukan kekerasan seksual.
Dia ditangkap saja.
Ya, gitu.
Nanti bisa dibuktikan di pengadilan.
Apakah dia yang mengaku merokok?
Kalau benar dia merampok ada korbannya.
Terus kemudian disuruh bilang suruh, nah, sekarang.
Disuruh apa buktinya?